Juragan tuh keterlaluan, tau gak?
Kenapa sih juragan lebih mentingin Mila daripada tangan juragan sendiri?
Mini, kan aku udah bilang.
Aku tuh butuh duitnya.
Aku tuh udah tahu semuanya, Juragan.
Aku tuh udah ngeliat isi hati juragan pakai sihir.
Mila adalah pacar pertama juragan, kan?
Mila adalah cewek pertama yang nyapa juragan di kota ini.
Jadi Mila sangat berarti kan buat juragan?
Kamu ngeliat isi hati aku.
Kamu tuh gak berhak tau ngelakuin kayak gitu.
Kamu tuh nggak boleh kayak gitu.
Itu tuh keterlaluan tau gak?
Ini semua orang tuh punya rahasia kan?
Dan rahasia itu nggak mau dikasih tahu sama orang lain.
Dan semua orang tuh nggak mau tahu rahasia kita sendiri.
Kamu tuh keterlaluan, tau nggak?
Jangan mentang-mentang kamu penyihir.
Kamu dengan seenaknya aja bisa melihat isi hati orang lain.
Lebih baik kamu sekarang pergi deh.
Gak butuh penyihir yang sok tau kayak kamu, tau nggak?
Sihir yang berhubungan dengan perasaan manusia nggak boleh dipakai sembarangan.
Seharusnya aku.
Apa yang boleh dan gak boleh dilakukan dengan sihir.
Udah memperlakukan Mini dengan baik banget.
Dan Mini senang banget.
Ini seneng banget.
Lo itu benar-benar keterlaluan nih.
Lo itu gila ya, Dut ya.
Lo sadar gak sih?
Kalau gara-gara lo dia itu pergi.
gue tau kenapa dia pergi
Kenapa lo marah sama
Lo marah sama dia gara-gara lo tahu dia itu baca isi hati lo kan?
Oh, atau lo takut?
Lo takut kalau Mini itu tahu perasaan lo yang sebenarnya ke dia.
Lo gak usah jawab pertanyaan gue.
lo itu emang cowok gak punya perasaan min
iya gue gak usah mengluarkan gaya lo
Harus cepet-cepet cari tempat yang aman sebelum aku berubah lagi jadi boneka.
Ternyata ini benar-benar nggak pulang.
Mungkin sekarang dia udah jadi boneka.
Sampai ada laki-laki lain yang mau cium dia.
Mana ada laki-laki lain yang mau nyium dia.
Enggak mungkin, enggak mungkin. Enggak mungkin.
Tapi akan aku rela, Pak.
Ya, juragan, aduh, aduh, aduh. Juragan bikin takut.
Aduh, untung aja.
Mini gak mau kayak gini terus, Juragan.
Juragan di mana sih?
Kok kamu ada di sini?
Jadi tuh tadi ada anjing yang mungut saya.
Terus saya dikubur deh di sini.
Padahal kan saya gemuk.
Aku menemukan cincinnya.
Juragan nih kebiasaan deh.
Kalau pergi aja pintunya nggak dikunci.
Tapi benar juga.
Kalau pintunya dikunci.
Kamu suka ya sama juragan kamu?
Mini, gimana sebagai balas budi saya?
Saya mengikat cinta kalian berdua.